Gino, gue butuh banget bantuan dari lo.
Gue gak tahu mau minta tolong sama siapa lagi.
Karena untuk saat ini gue tuh cuma percaya sama lo, Jin.
Gue kalau menunjukkan bahwa dia itu masih sangat menyayangi gue.
Sangat mencintai gue.
Susah orang pasti move on dari Adriana.
Gak tau kenapa deh.
Aku tuh masih khawatir soal yang kamu mau ikut MMA Asia itu.
Karena aku tuh yakin banget.
Pertandingan kali ini.
Itu pasti akan lebih banyak lawan yang jago-jago.
Terus aku juga ngeliat yang kayak tadi tuh loh, orang asing yang kamu lawan itu.
Pasti juga badannya pada gede-gede.
Ya kan serem-serem.
Ya, mudah-mudahan enggak, Rev.
Makanya kamu berdoa dong buat aku ya, sayang.
Santai aja lagi.
Lagian kan itu kan pertarungan resmi ya.
Jadi itu ada wasit, ada tim medis.
Ya pasti aman lah.
Nggak kayak berantem tadi di restoran tuh asal-asalan.
Kamu tahu kan?
Dan aku akan ngelakuin apa pun untuk ngebahagiain mama aku.
Jadi aku minta tolong.
Kamu jangan bikin oma aku sakit.
Lo tahu sendiri kan?
Gue itu masih punya suami.
Itu salah lo sendiri.
Kenapa dari awal lo gak bilang ke oma kesayangan lo itu?
Kalau gue ini udah punya suami.
Iya, memang salah aku.
Tapi aku pasti akan bilang Adriana.
Tapi aku akan ngelakuinnya dengan pelan-pelan.
Aku gak mau dia sakit lagi.
Oma aku segalanya buat aku.
Dan aku sayang banget sama dia.
Cuma itu doang aku mau sampaikan.
Banget tuh si Alex ya.
Kalau dibiarin lama lama bisa tambah ribet urusannya.
Tapi kalau gue kecewain dia.
Ntar dia bisa aja bongkarin semua rahasia gue ke Mas B, apalagi ke Boy.
Kalau sampai dia buka rahasia soal kejadian di Anyer.
Kalau gue dalangnya.
Boy dan Mas B.
Pasti bakalan marah banget sama gue.
Gak taruh duit di situ.
Gue butuh banget bantuan dari lo.
Gue gak tahu mau minta tolong sama siapa lagi.
Karena untuk saat ini gue tuh cuma percaya sama lo, Jin.
Gue tuh kesel banget sama dia.
Dia tuh udah ngacauin semuanya.
Dia juga bikin hidup gue jadi tambah hancur, tambah berantakan.

gue pengen kesel pengen jamak tuh rambutnya itu

Gak bisa secara frontal.
tapi gak bisa secara frontal
Lo tau sendiri kan kalau gue ngelakuin itu semua secara frontal.
Yang ada nanti dia bilang ke Boy.
Kalau yang ngerencanain untuk nyelakain Reva itu adalah gue.
Nanti ujung-ujungnya dibawa-bawa nih nama lo juga.
Karena lo yang pengen banget nyelakain Mondi.

Kan kita berdua jadi keseret-seret kan?
Ya lakuin sesuatu lah supaya dia jera.
Gue lagi ada di cafe roti tadi sama dia.
Nah, sekarang dia udah pergi, baru aja pergi.
Dan dia keluar lewat ke kiri.
Adriana, lo dengerin baik-baik ya.
Selama ini gue selalu bantuin lo.
Tapi apa balasannya?
Lo gak pernah bantu gue sedikit pun.
Terus apa untungnya gue bantuin lo?
Gue pernah janjikan sama lo kalau gue itu mau bantuin lo untuk dapetin Raya.
Tapi gue gak punya akses untuk nyamperin Raya.
Atau ngebantuin lo dengan cara gimana gue gak ngerti.
Karena gue gak tahu kalian itu kayak gimana.
Luar itu kayak gimana tuh gue gak ngerti sama sekali.
Apa sekalian gue minta bayaran aja ya?
Secara gue gak enak juga minta dikirim duit terus dari orang tua gue.
Yaudah gini aja deh ya.
Gue akan bantuin lo.
Tapi gue butuh duit.
Ya karena gue harus bayar orang kan.
Karena gue gak bisa nyuruh anak buah gue.

Selama ini anak buah gue selalu kerja untuk lo.
Selalu bantuin lo.
Tapi mereka nggak pernah dapat apa-apa.
Lo mau berapa aja, lo tinggal bilang, oke?
Yaudah kalau gitu gue akan kasih Alex pelajaran.
Jujur gue masih dendam sama dia.
Karena dia sempat mau ngebongkar kedok gue.
Gue terlalu kesel banget sama lo.
Lo udah bikin hidup gue jadi tambah kacau, tambah berantakan.
Dengan kehadiran lo plus oma lo.
Dari kepala ada hijau.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kan tadi ada si Jeki.
Kok Jeki nggak ada sih?
Ke mana ya dia?
Katanya dia lagi sakit, Mbak On.
Otang, otang, si kribo berkacamata renang.
Itu gara-gara rambut lu yang padat itu tuh.
Nutupin otak lu agak susah mikir.
Parah apa enggak?
Dirawat apa enggak?
Ya lupa gue tadi.
Tapi kan gue udah bilang GWS ke dia. Udah.
Lu pada ribut aja sih jadi orang.
Gue telepon langsung gini dah.
Yaudah, yuk. Kayak gini nih baru contoh.
Udah jangan berisik, gue telepon dulu.
Minum ya, Den.
Zack, gue dapet kabar katanya lo lagi sakit ya?
Bener gak sih?
Iya, Will. Tadi gue lagi jalan mau pulang.
Terus tiba-tiba ada motor mepet-mepet motor gue.
Ya wajar lah Mel, gue emosi.
Masalahnya kan gue mau balik, gue capek.
Mau lu apaan gitu kan.
Terus tiba-tiba dia langsung minta jaket gue.
Ya sekarang gini deh men, lu pakai logika aja deh.
Tiba-tiba ada orang nggak kenal.
Gue juga gak tahu dia siapa.
Terus ngapain dia minta jaket gue?
Ya gak bakal gue kasih lah.
Terus tiba-tiba dia megang jaket gue, men.
Gue awasin lah tangannya daripada jaket gue.
Udah gitu langsung men dihajar gua. Ya elah.
Eh, buka jaket lo.
Mau bawa mobil sendiri?
Sampai sekarang tangan gue sakit banget ini, kayaknya keseleo deh tangan gue ini.
Berarti parah dong sakit lo.
Yaudah deh, gue sama anak-anak langsung jenguk lu aja gimana?
Gak usah, gak usah, gak usah. Ini gue juga kayaknya tangannya cuma keseleo doang.
Kalau badan gue juga cuma biru-biru biasa.
Ya. Wajar lah laki men, santai aja.
Lagian gue juga ada di rumah kok.
Di dekat sini juga ada tukang urut.
Jadi ntar tukang urutnya gue panggil ke sini buat ngurut gue.
Supaya cepet sembuh deh.
Lekas sembuh ya.
Kabarin ya anak-anak ya.
Salam juga dari gue.
Di mobil papi dan rencananya besok baru mau diambil.
Jangan kirim SMS genit loh.
Enak aja, kapan aku genit?
Ya nggak tahu deh, siapa tahu kamu tiba-tiba kan kirim SMS yang enggak-enggak.
Yaudah deh kalau gitu aku mau ganti baju dulu.
Oke, udah bogan.
Asik, terima kasih Teteh.
Ya alhamdulillah atuh Tuan.
Tuan sama Non teh baik-baik.
Sah, Surti mah tadi teh cuman khawatir aja, Tuan.
Nggak kenapa-napa, Tuan. Aku tahu aja.
Pasti dia takut sendirian.
Papi istirahat dulu sayang ya.
Tadi teh ada Den Boy telepon nanyain Non.
Nih ke HP Surti.
Terus Pi, gimana ya? HP aku ketinggalan lagi. Aku boleh minjam HP Bi Surti?
Boleh, boleh nih.
Nanti aku gantiin pulsanya, aku isiin lebih banyak, oke?
Halo Bi, udah ada kabar dari Reva, Bi?
Langsung akrab aja ya sama Bi Surti.